1 Juli 2018 pemerintah menyesuaikan tarif untuk kereta api ekonomi jarak jauh dan sedang bersubsidi.
Besaran tarif kereta api akan disesuaikan dengan jarak tempuh kereta api.
PT KAI Daerah Operasional 1 Jakarta menetapkan 6 kereta api bersubsidi mengalami perubahan skema tarif.
Penumpang tidak lagi dikenakan tarif flat, melainkan sesuai jarak tempuh dengan selisih harga Rp4.000 sampai Rp6.000.
Ada 6 perjalanan kereta api kelas ekonomi yang mengalami penyesuaian tarif.
Yaitu seperti kereta api Bengawan, kereta api Brantas, kereta api Gaya Baru Malam, kereta api Serayu.
Kemudian kereta api Matarmaja tujuan Malang, dan kereta api Tegal Express.
Ada 6 perjalanan kereta api.
Jadi di tarifnya untuk
Di bawah 615 km masih ditarifnya di bawah 100.000 ya.
Dengan tarif 100.000 di bawah 615 km dengan jarak 615 km.
Lebih dari 615 km berkisar.
Ada 661 km seperti tujuan Malang itu tarifnya udah 109.000.
Nah, dibandingkan dengan kereta api ekonomi lainnya yang non PSO.
Tarifnya seperti tujuan Pasar Senen, dari Pasar Senen tujuan Lempuyangan.
Untuk tarif PSO seperti kereta api Bengawan tujuan Purwosari.
Tarifnya hanya 90, maaf hanya 80.000, masih di bawah 100.000.
Sementara masyarakat menyambut baik peraturan baru tentang penyesuaian.
Tarif kereta api ekonomi mulai 1 Juli 2018.
Masyarakat berharap aturan tersebut tidak mengurangi pelayanan PT KAI kepada para penumpang.
Dengan aturan baru ini, penumpang tidak lagi dikenakan tarif flat.
Melainkan tarif parsial berdasarkan jarak tempuh sesuai dengan tujuan penumpang.
Tentu sangat membantu bagi para penumpang yang jaraknya tidak jauh gitu kan.
Selama ini kan kalau jaraknya dekat dia pakai tarif terjauh.
Kalau jaraknya dekat.
Sesuai dengan jarak yang ditempuh berarti itu lebih membantu masyarakat.
Kurang lebihnya udah sempat dengar.
Senang ya, luar biasa juga ada pengurangan kayak gitu.
Jadi jarak jauh, jarak dekat jangan disamain kan gitu ya.
Ya, luar biasa, senang.
Fasilitas dan pelayanan jangan berkurang dong, harusnya malah lebih ditingkatkan ya.
Nantinya akan terdapat 17 rute perjalanan kereta api yang mengalami penyesuaian.
Sementara untuk penumpang yang terlanjur memberi bisa mengambil.

Tujuan dengan menunjukkan boarding pass dan kartu identitas.